Beginilah suasana antrean tiket di loket pelabuhan kapal feri Jangkar Situbondo saat ratusan warga Madura hendak mudik ke kampung halaman mereka di Pulau Raas, Sumenep. Tanpa mengindahkan imbauan social distancing untuk pencegahan virus corona, mereka berdesakan mendapatkan tiket kapal feri. Tidak adanya petugas kepolisian yang membantu mengatur antrean membuat otoritas pelabuhan dan operator kapal feri PT Dharma Dwipa kewalahan. Pihak pelabuhan pun akhirnya menyemprotkan disinfektan.
Dengan peralatan dan APD seadanya agar pemudik tidak berdesakan.
Di pintu gerbang dermaga,
Petugas medis yang terbatas dari Puskesmas Jangkar juga dibuat kewalahan.
Karena para pemudik berebut mendapatkan tempat duduk di dalam kapal.
Warga Madura ini nekat pulang lebih awal dari Pulau Bali.
Karena sejumlah tempat usaha dan kerja mereka di Bali telah ditutup pemerintah setempat.
Itu udah penutupan buat kerja udah ditutup.
Hari udah mepet hari raya jadinya pulang ke rumah, pulang.
Pada nggak bisa keluar dari Bali.
Ada lonjakan penumpang dari Bali.
Dari perkiraan ada lebih sekitar 20 persen ketakutan dari mereka.
Pemberlakuan lockdown.
Sejumlah pemudik juga ditemui di Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Puluhan warga nekat pulang ke kampung halaman mereka.
Lantaran sudah tidak bisa lagi bekerja maupun berjualan di Jakarta.
Selain memberlakukan pengawasan ketat,
Pihak Terminal Bus Terpadu Pulo Gebang masih melakukan pelayanan seperti biasanya.
Di tengah imbauan Gubernur DKI Jakarta yang mencegah warga untuk pulang ke kampung halaman.
Hal serupa juga ditemui di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur, Minggu sore.
Para pemudik memilih pulang ke kampung halaman untuk bisa bersama keluarga.
Di tengah status tanggap darurat COVID-19.
Seorang penumpang yang hendak melakukan perjalanan ke kampung halaman.
Mengatakan memilih untuk kembali ke daerah asal.
Karena aktivitas di tempat kerjanya telah diliburkan.
Saya kerja di sini.
Memang dari pabrik mah itu baru seminggu udah suruh pulang semua.
Jadi ya pulang lah gitu.
Wakil Kepala Terminal Bus Akap Kampung Rambutan Hengki mengatakan,
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah mengimbau warga tidak pulang ke kampung halaman.
Selama masa darurat COVID-19.
Agar tidak menyebarkan virus COVID-19 ke kampung halaman.
Tim Liputan CNN Indonesia.